kau mau kemana
Lo yang bilang.
kau mau kemana
kau mau kemana
Dari Alex sih.
kau mau kemana
Gue, lo kasih.
Dia sekarang juga.
Ayo.
Bacot lo.
Lepasin tangan.
Gue baru gue telepon Alex.
Lepasin. Oke, nih telepon. Bocah.
Gila.
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
Nih.
Halo? Halo ganteng. Ganteng.
Tapi lu malah
Thank you.
Ruta.
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
Thank
Hehehe.
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
you.
you.
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
you.
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
Ruta.
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
Hehehe.
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
you.
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
Kau.
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
Gini boy, sekarang tuh Haikal lagi kesel banget sama lo.
Soalnya dia sekarang udah tahu.
Kalau sebenarnya Raya sama Mondi itu udah jadian.
Dia tahu dari mana?
Dia tau sendiri, Boy.
Katanya dia dengar omongan lo lewat telepon sama Mondi waktu di rumah sakit.
Kok bisa ya?
Lagian lu kenapa sih gak kasih tau ke Haikal masalah ini?
Ya kalau gue kasih tahu sama Haikal.
Ke Al. Nanti.
Haikal sama Mondi bakal berantem.
Dan ternyata sekarang akhirnya Haikal gak mau nerima masalah ini.
Dalam bertarung itu, lo mesti satuin hati lo.
Dan gerakin semua tubuh lo buat.
Gue harus konsentrasi.
Gue gak boleh mikirin yang lain.
Anakku yang cantik, yang manis, yang super duper cute.
Kalau masuk ke dalam ruangan ini bisa dong mengucapkan salam punya agama kan?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gak usah banyak cincong deh.
Lo bener-bener kelewatan ya, Adriana.
Hidup udah ribet.
Jangan dibuat ribet kalau kelewatan.
Tinggal puter balik.
Kok susah banget sih?
Itu sebenarnya dari Alex kan?
Bukan dari bokap gue, ya kan?
Gue tuh lagi gak mau bercanda sama lo ya.
Dan gue tahu Alex udah bilang sama gue.
Kalau dia tuh bukan cuma kasih cincin doang.
Tapi dia juga ngasih kotak isinya surat.
Eh, tapi ya asal lo tau.
Lo juga suka kan?
Iya, gue juga tahu.
Gue tuh gak matre kali kayak lo.
Lo pikir gue tuh orangnya kayak lo ya?
Yang seruduk sana, seruduk sini.
Yang penting kemauan lo.
Udah ya?
Gue udah mulai terganggu sama keberadaan lo ada di sini.
Yang udah gak sopan masuk ke dalam sini.
Sekarang lo keluar.
Lu gak usah sok-sok kayak ngerti sopan santun.
Gak usah sok-sok apa ya?
Nggak usah sok elit deh lo.
Gue ke sini karena gue udah kesel banget sama lo.
Lo tuh udah.
Gue juga punya batas kesabaran.
Dan sekarang batas kesabaran gue udah habis gara-gara lo.
Keluar dari sini sekarang juga.
Wah, kayaknya ini anak agak gila ya.
Lu apaan sih? Lepasin tangan gue, Sat. Lu sampai pelintir.
Gue gak akan lepasin sebelum lo mau minta maaf sama gue.
Lo pikir gue juga gak bisa marah sama lo?
Minta maaf atau enggak?
Bukan gue banget untuk minta maaf ya, Reva.
Sumpah lo gila ya.
Oke, sekarang bukan cuma minta maaf.
Gue mau lo telepon Alex sekarang juga.
Lo jelasin ke dia kalau emang lo yang bilang kalau cincin itu bukan dari Alex.
Dari bokap gue.
Lo kasih tau dia sekarang juga.
Lo lepasin tangan gue baru gue telepon Alex.
Lebay banget, buruan langsung to the point.
Muka gue rusak kalau lo narik sembarangan.
Mahal tahu perawat.
Oh.
Ini aku Adriana, mamanya Reva, mau bilang.